Guna menstabilkan harga gula pasir yang mulai merangkak naik dan langka di pasaran.
Kementerian Perdagangan menggelar operasi pasar gula pasir di Pasar Anyar, Tangerang, Banten, Sabtu pagi.
Dengan menurunkan sebanyak 24 ton gula pasir dijual dengan harga Rp12.500 per kilonya.
Diharapkan mampu menstabilkan harga gula pasir yang mengalami kenaikan.
Untuk memenuhi stok dan menstabilkan harga gula pasir di pasar,
Mobil box yang mengangkut 24 ton gula pasir dikerahkan Kementerian Perdagangan.
Dalam operasi pasar di Pasar Anyar, Tangerang, Banten, Sabtu pagi.
Dalam operasi pasar kali ini, gula pasir dijual Rp12.500 per kilogram.
Dengan ketentuan hanya bisa dibeli 2 kg per orang.
Seorang pembeli mengaku operasi pasar ini cukup membantu.
Karena harga di pasar saat ini berkisar Rp17.000 hingga Rp19.000 per kilogram.
Gimana sih Bu dengan ada operasi pasar ini, Bu?
Sangat membantu ya.
Ya memang harga gula pasir itu melonjak di pasaran.
Sampai sekilonya 19.000.
Untuk memastikan kelancarannya,
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto bersama Wali Kota Tangerang.
Dan tim Satgas Pangan Mabes Polri.
Mengecek langsung proses distribusi di lapangan.
Menanggapi pernyataan Presiden tentang kenaikan harga,
Agus menjelaskan beberapa faktor saat terjadi pandemi COVID-19.
Mengakibatkan sulitnya distribusi.
Untuk memenuhi kebutuhan pasar yang tinggi selama Ramadan kali ini.
Dalam hal ini, untuk itu kami turun ke lapangan untuk melihat yang sesungguhnya.
Dan mengidentifikasi karena memang distribusi ini dengan situasi COVID ini.
Agak terganggu dalam hal melambat.
Kemudian juga dalam hal import juga ini ada kemunduran.
Untuk mencegah adanya penimbunan dan menekan harga bahan pokok.
Operasi pasar seperti ini akan terus dilakukan di beberapa daerah hingga Lebaran nanti.
Adanya oknum-oknum yang menaikkan harga dari harga yang ditentukan oleh pemerintah.
Maka kami Satgas Pangan akan pertama meneliti ini di lapangan.
Nanti kami bisa dilaporkan secara detail di mana tempatnya.
Dalam kesempatan ini, Menteri Perdagangan juga menyambangi beberapa pedagang.
Seperti penjual telur dan daging yang pendapatannya menurun.
Akibat kurangnya daya beli masyarakat selama terjadi pandemi COVID-19.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.